Informasi pagi ini datang dari kasus investasi bodong Mimiles.
Cucu Presiden kedua Republik Indonesia Soeharto, Aris Sigit.
Rabu sore selesai menjalani pemeriksaan sebagai saksi terkait investasi bodong Mimiles.
Adi Sigit diperiksa selama 6 jam dan dicecar 39 pertanyaan tentang keterkaitannya dengan Mimiles.
Adi Sigit mengaku ia menjadi member Mimiles dan telah melakukan top up.
Ari juga telah menyerahkan dua mobil mewah Toyota Alphard hasil dari reward top up di Mimimas. Selaku warga negara yang baik, saya mendapat panggilan, saya hadir di sini untuk memberikan kesaksian. Pak Ari sendiri member ya, Pak Ari? Member atau member? Iya, Nanti mobilnya diserahkan atau
Selain Ari Sigit, perancang busana Ajun Otonegoro juga selesai diperiksa.
Sebagai saksi oleh petugas Polda Jawa.
Timur, Rabu siang. Aji mengaku dirinya sudah 2 bulan menjadi member Mimiles.
Dan sudah berulang kali melakukan top up pembelian slot iklan dengan total senilai 150 juta rupiah.
Namun hingga kasus investasi bodong ini terbongkar, Aji belum pernah mendapatkan hasil.

Cecar sekitar 30 pertanyaan terkait aktivitasnya dalam bisnis investasi ilegal Mimiles. Kepada penyidik, mantan vokalis
ajun mengaku dirinya sudah dua bulan menjadi member memiles dan telah mendapatkan hasil
Dengan pemeriksaan Tata Janeeta, sudah ada 6 selebritas yang dipanggil Polda Jawa Timur untuk pemeriksaan kasus Mimiles.
Sementara itu, puluhan orang yang tergabung dalam forum komunikasi member Mimiles di wilayah Bekasi
Mendeklarasikan diri bukan sebagai korban investasi bodong pada Rabu sore.
Para member ini justru mengklaim sebagai korban penutupan usaha periklanan.
Yang bergerak di bidang iklan jual beli yang dilakukan oleh Polda Jawa Timur.
Para member ini pun mendukung dan meminta mengaktifkan kembali aplikasi Mimiles.
Karena telah memberikan keuntungan usaha, yakni seperti jual beli dalam bentuk iklan.